Sudah 12 hari sprayer pendingin ini terpasang di lampu lalu lintas Jalan Pemuda Semarang.
Para pengguna jalan yang berada di sekitarnya bisa merasakan hembusan hawa dingin yang keluar dari nozzle di saat lampu merah menyala dan udara Semarang sedang panas menyengat.
Kepala Dinas Perhubungan Kota Semarang, Endro Pudio Martantono mengatakan, alat ini jumlahnya baru satu unit karena masih dalam taraf uji coba.
Alat akan standby selama 24 jam tanpa operator karena bekerja otomatis menggunakan sensor suhu.
Nah, ini cara kerjanya, itu dia punya sensor panas ya.
Kalau suhu udara ini sudah di atas 28, itu akan nyala sendiri.
Para pengguna jalan menyambut positif keberadaan sprayer pendingin ini.
Mereka merasa lebih nyaman ketika berada di sekitarnya di saat udara kota Semarang sedang panas menyengat.
Mereka berharap jumlahnya ditambah di sejumlah titik.
Agar lebih banyak warga yang menikmati.
Pemerintah Kota Semarang akan melakukan evaluasi kemanfaatan sprayer pendingin tersebut untuk memutuskan unitnya ditambah atau justru dihentikan.